Obat ini. Dan ternyata obat ini sangat mujarab mengobati penyakitmu.
Siapa pun orang yang memberikan obat itu.
Semoga dibalas kebaikan oleh Sang Hyang. Yang rajin ya, Rafa. Di situ Aki.
Lagi. Kalian sudah melakukan yang terbaik.
Dan menjauhkan dari wabah penyakit sampar.
Karena kalian bergotong royong membersihkan.
Semoga desa kalian tidak ada wabah penyakit sampar lagi.
Kami permisi dahulu.
jangan buang sampah di mana mana
Siapa kau pengecut?
Beraninya menyerangku dari belakang.
Buka penutup wajahmu.
Atau aku yang akan membukanya dengan paksa.
Aku bisa menduga siapa kau sebenarnya. Dan aku akan membuktikan kecurigaanku.
Kau
Cek.
kau culpa aku
Aku kehilangan jejak.
Apa yang kau lakukan?
Kurang kau ini.
Jangan sampai kau tertangkap, Lampung Jambu.
Aku hanya ingin membantu Ki Banyak.
Untuk menyingkirkan Lampung Jambu dan Gelap Nyawang.
Karena mereka akan menyulitkan Ki Banyak di istana.
Kau pikir aku tidak tahu masalahmu dengan Lampung Jambu?
Kau punya dendam pribadi dengan Lampung Jambu.
Jangan libatkan aku, apalagi bahayakanku.
Gunakan akalmu, Rangkawi.
Jangan memakai ototmu.
Ototmu tidak berguna apa-apa.
Kalau kau tidak punya akal.
Tapi dengan kelicikanmu.
Kau bisa menggunakan ribuan tenaga orang.
Demi tercapai tujuan.
Sekarang kau pergi dari sini.
Pada kitab itu. Aku tidak bisa.
Kitab ini? Paman hanya ditugasi untuk menjaga dan menyampaikan kitab itu kepada orang yang berhak.
Satu-satunya orang yang bisa membimbingmu adalah Empu Barata. Empu Barata? Di mana aku bisa menemui orang
Itu, Paman. Datanglah kamu ke Gunung Bitung. Garis nasib akan mempertemukan engkau. Seperti halnya.
Engkau dipertemukan oleh gulungan kitab itu. Baiklah kalau begitu. Esok pagi aku mencari orang.
Bernama Empu Barata itu, Paman.
Ngapunten, Ki. Aku tidak melihat adanya perubahan sikap.

Dia benar-benar berbeda dengan Raden Pemanah Rasa. Terus terang, Ki, aku khawatir dengan masa depan.
Kerajaan Galuh jika sikap Raden Purba Menak masih seperti ini. Merajut selembar kain itu membutuhkan.
Waktu yang tidak sedikit, Ki. Demikian halnya kalau kita ingin merubah kepribadian seorang anak.
Apalagi wataknya seperti Raden Purba Menak.
Tapi kita tidak mungkin terus-menerus menunggu, Ki.
Perubahan itu harus kelihatan.
Itu sudah menjadi tugas dan kewajiban kita.
Untuk merubah kepribadian Raden Purbamenak menjadi lebih baik dan bertanggung jawab.
Apabila Galuh dipimpin oleh raja yang tidak bertanggung jawab.
Maka akan terjadi porak-poranda.
Dan akan dirasakan oleh seluruh rakyat dan kerajaan Galuh.
Benar apa yang dikatakan Ki Purwa.
Jadi sekarang kita harus melakukan apa?
Untuk mempersiapkan Raden Purba Menak.
Kita harus menitik beratkan.
Untuk merubah kepribadian Raden Purbamenak menjadi lebih baik.
Itu dulu yang harus kita kerjakan.
Kalau soal ilmu kanuragan dan kejiwaan.
Itu soal mudah.
Tapi bukankah Ki Purwa tahu sendiri?
Sudah berapa resi yang kita datangkan ke kerajaan?
Untuk mengajarkan Raden Purba Menak.
Namun hasilnya berakhir sangat mengecewakan.
Seperti yang tadi aku katakan.
Itu sudah menjadi tugas dan kewajiban kita.
Bukan lagi resi, guru, atau siapa pun.
Jadi, maksud Ki Purwa, kita harus turun tangan langsung.
Kalau bukan kita, lalu siapa lagi yang harus membinanya?
Kamu jangan membuat onar terus.
Apa kamu tidak merasa ibu selalu melindungimu?
Aku membuat keonaran seperti apa, Kanjeng Ibu?
Apakah ibu harus menjelaskannya satu persatu?
Ibu pusing harus selalu melindungimu.
Tunjukkan pada Ramamu.
Buat kesan kamu bisa diandalkan.
Baik dan bertanggung jawab sehingga Ramamu bangga.
Kanjeng Ibu tidak perlu pusing memikirkan aku.
Cepat atau lambat, aku pasti akan menjadi seorang raja.
Ramamu akan semakin yakin jika kamu bisa menunjukkan sikap yang bijak.
Seperti layaknya anak seorang raja.
Bukan malah membuat keonaran dan kegaduhan di seluruh istana.
aku akan menjelaskan kamu
Kamu mengerti tidak apa yang ibu bicarakan?
Baik, Kanjeng Ibu.